Gempa dengan magnitudo 5,8 mengguncang Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat Rabu pagi.
Belum ada laporan tentang terjadinya kerusakan akibat gempa ini.
Guncangan lindu sempat membuat pasien dan pengunjung di rumah sakit panik.
Pengunjung pasien serta pegawai Rumah Sakit Dr. Muhammad Jamil Padang menyelamatkan diri ke halaman depan gedung.
Saat gempa dengan magnitudo 5,8 mengguncang Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat, Rabu pagi.
BMKG menyebut gempa terjadi di Tua Pejat, Mentawai pada kedalaman 29 km.
Getaran gempa juga terasa hingga ke kota Bukit Tinggi.
Meski gempa sempat membuat panik, pengelola rumah sakit Dr. Muhammad Jamil menyatakan.
Operasional pelayanan rumah sakit tidak terganggu.
Gempa ini pun tidak berpotensi menimbulkan gelombang tsunami dan belum ada laporan tentang kerusakan yang ditimbulkan.
gitaran gempa ini pun tidak berpotensi menimbulkan gelombang tsunami dan belum ada laporan tentang kerusakan yang ditimbulkan